Terima kasih, Pak Ustadz.
Uli mau pinjam uang, Pak Ustadz.
Uli mau beliin motor bekas buat Kang Tatang, Pak Ustadz.
Ini yang namanya menyelesaikan masalah.
Ekonomi kamu masih kekurangan, Uli.
Ada banyak hal yang lebih penting.
Yang kamu pikirkan daripada motor.
Kamu tahu apa yang disebut jalan keluar?
Karena lewat jalan itulah.
Kamu bisa keluar dari masalah.
Meminjam uang untuk membeli motor.
Itu bukan jalan keluar.
Menuju jurang yang lebih dalam.
Tatang harus disadarkan.
Dia bukan anak kecil.
Dia harus menerima kenyataan hidup.
Kalau nanti dia minta mobil.
Akan memenuhi permintaannya.
Supaya dia tidak stres. Saya.
Tahu kamu sayang sama suami kamu.
Tapi bukan begitu caranya.
Kalau kamu memaksakan diri.
Memenuhi keinginan suami kamu.
Nanti pada akhirnya.
Kamu akan terlilit hutang.
Dan kamu jadi stres.
Kalau kamu stres.
Siapa nanti yang akan cari nafkah?
Kalau kamu stres.
Semua jadi korban.
Anak kamu jauh lebih penting.
Untuk kamu pikirkan.
Makasih ya Pak Ustadz.
Prihatin juga nya ngeliat kondisinya si Tatang.
Iya, si Tatang stres begitu, ini semua gara-gara si pedut.
Jadi dosanya kamu, Dang.
Coba waktu itu pas ketemu uang dalam karung, nggak dikembalikan, tapi dibagi-bagiin kita semua.
Udah, si Tatang teh nggak akan stres.
Kamu tahu nggak bagaimana orang bisa jadi besar?
Karena banyak makan, Kang Dadang.
kamu gini dong
Makanya pedut, jangan memakai kata besar.
Kamu tahu nggak bagaimana orang bisa jadi sukses?
Nggak tahu, Kang Dadang.
Kalau saya nggak mau jawab gimana?
Ya kamu emang gak bisa jawab.
Karena kamu orang susah.
Yang bisa jawab itu adalah orang-orang sukses seperti saya.
Kalian tuh ngobrolin apa sih?
Aduh ampun.
Pertanyaan kamu mirip sekali sama pertanyaan adik kamu.
Kamu punya adik, Kum?
Ini udah bener-bener makin ngawur.
Sebentar, sebentar. Ini tadi.
Menolong itu dengan memberikan pancing.
Tidak dengan memberikan ikan.
Kang Dadang. Begini ya.
Saya teh sebetulnya memberikan cobaan kepada si Tatang.
Supaya Tatang lebih kuat.
Supaya Tatang jadi orang besar.
Mungkin kelihatannya saya yang jahat ya.
Sebetulnya teh saya yang paling baik.
Coba misalnya uang itu kemudian dibagi-bagikan.
Itu memang menyenangkan orang lain.
Bisa merusak mereka sendiri.
Ada yang foya-foya.
Ada yang lupa ibadah.
Ada.
Jadi karena kebaikan kamu.
Tatang jadi stres.
Ini omongan tingkat tinggi ya.
Mendingan kamu gak usah ikutan.
Ya udah terserah kamu mau ngomong apa terserah.
Silakan masuk, Bu Dokter.
Makasih, Bu Eda.
Maaf, rumahnya berantakan.
Gak apa-apa, Bu Edah.
Gimana, Bu? Ada keluhan gak?
Akang teh di dalam aja.
Ini khusus perempuan.
Gak ada keluhan.
Saya minumnya rutin.
Kalau ada keluhan atau mau konsultasi.
Mau minum apa, Bu Dokter?
Bu Dokter sama Bu Iin kaget ya.
Dengar suara saya begini.
Gak bisa dikecilin.
Bu Enda bisa aja.
Udah gak usah repot-repot, Bu Eda.
Pak Dudung udah gak usah, terima kasih.
Benar nggak mau minum dulu?
Ya udah gak apa-apa.
Soalnya masih banyak rumah warga.
Yang harus kita kunjungi, Bu?
Ya, terima kasih kalau begitu.
Mari, Pak Dudung.
Mari. Mari, Pak Dudung.
Mendingan Teteh terus terang aja.
Nanti lama-lama Teteh yang sakit.
Jangan ngelamun aja.
Ya, Ma, ada apa?
Masalah keuangan kita ya.
Kenapa dengan uang kita, mah?
Kayaknya motor ayah baru bisa dibeli beberapa bulan lagi.
uangnya gak cukup ya